Kita beralih ke informasi selanjutnya.
Dipicu masalah tunggakan uang sewa kos yang belum dibayar.
Ratusan warga Tambak Sawah Waru, Sidoarjo, Jawa Timur.
Ngamuk menceburkan belasan motor milik penghuni kos ke sungai.
Warga mengamuk karena penghuni kos marah.
Saat ditegur pemilik kos untuk membayar tunggakan uang sewa.
Inilah proses evakuasi belasan motor milik penghuni kos.
Di kawasan Desa Tambak Sawah, Kecamatan Waru, Sidoarjo, Jawa Timur.
Sejak dini hari hingga Minggu siang,
Suasana Desa Tambak Sawah Waru, Sidoarjo, Jawa Timur masih tegang.
Sebelumnya sejumlah warga mengamuk dipicu sikap salah satu penghuni salah satu kos.
Yang tidak terima ditagih pemilik kos terkait tunggakan uang sewa kos.
Warga yang marah langsung menceburkan belasan motor milik penghuni kos.
Polisi segera mengamankan lokasi dan mengevakuasi sekitar 20 penghuni kos.
Ke Mapolsek setempat.
Sementara, belasan motor yang diceburkan ke sungai.
Berhasil diangkat dan diamankan di Mapolsek.
Masalah kos-kosan, nggak bayar. Masalah kos-kosan nggak bayar terus? Iya, dan ngamuk-ngamuk iku. NTT-nya marah-marah. Marah-marah gitu loh. Terus warga nggak terima? Nggak terima, anak-anak nggak terima semua.
Sepeda dimasukin. Sepedanya dimasukkan sungai semua. Kita lakukan adalah mengevakuasi tadi malam dari rekan-rekan kita.
Saudara kita, yaitu ke Polsek.
Untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan.
Itu yang kita lakukan.
Sementara kita ke Polsek, kita jamu seperti kita melayani masyarakat yang lain.
Untuk kendaraan yang masuk di kali.
Alhamdulillah siang ini sudah kita evakuasi.
Yang jelas dari rekan-rekan kita, saudara kita ini.
Permasalahan awal mula ditegur permasalahan terkait bayar kos yang ada keterlambatan.
Penghuni kos yang diamuk warga Tambak Sawah Waru Sidoarjo.
Masih ditempatkan di Mapolsek Waru Sidoarjo untuk melindungi mereka.